Pipi ngojek dulu ya, Mi. Iya, Pi. Mimi juga mau ke warung beli beras. Iya. Bapak nggak ke rumah Haji Murad atau rumah Babe? Ulu, ulu, nanti dulu atuh Tis, Bapak teh.

Biasanya kan udah keliling, Det. Man, tumben lu masih di sini. Kagak pacaran sama si Tini? Si Tini lagi diajak majikannya ke mall, Det. Kata siapa? Tadi dia SMS gua. Hebat lo, Man. Berarti kalau si Tini ke mana-mana,
Harus lapor lo ya? Det, enggak juga. Ini pasti si Kasman yang cerewet. Nanya-nanya terus.
Kamu lagi di mana? Lagi ngapain? Sama siapa? Berapa, Pak Haji? Biasa. Kopi atuh, gorengan 4. 10.000. Didin, biar gua bayar. Kan gua udah bilang, gua kagak mau ditraktir. Lo kagak baik nolak rezeki. Bro, Dad, kalau menurut lo berdua, pantes kagak gue nembak si Tini lewat
SMS. Jangan, Man. Kagak gentle tuh namanya. Itu sih nurunin level lo di mata si Tini. Terus gue mesti gimana dong? Man, ajak jalan ke mall. Kalau
Ajak makan. Begitu duduk berdua, baru situ tembak. Iya juga sih. Tapi Ndro, si Tini susah nyari waktunya.
sampai jumpa di video selanjutnya
Sama, Be. Nih gua tambahin jadi 25. Kasih, Be. Ya. Man, menurut feeling situ, Siti ini suka.
Nggak sama situ? Kalau yang udah-udah sih, Ndro. Tiap ketemu si Tini kelihatannya seneng, Ndro. Iya.
Suka karena dikasih cendol gratis kan? Ya nggak, Det? Iya, Be. Oh, Babe udah beli rendang sama semur jengkol. Jadi Ndin kagak beli apa-apa nih? Iya deh, Be. Be, be, be, be. Jangan dihabisin ya. Iya. Iya, Be. Lu mau ngomong apa, Bro? Saya pamit dulu ya, Laras. Laras, saya lupa. Lupa apa? Saya mau buka lapak, jualan koran. Nah, menurut Laras gimana? Bagus. Itu tandanya.
Kamu punya keinginan buat maju. Tapi saya masih bingung, pengen buka lapaknya di mana. Laras punya ide nggak? Enggak. Kalau kamu buka di sebelah warung Haji Sodik gimana? Jangan, nanti kalau koran saya laku,
Terus kopinya nggak laku, Haji Sodik bisa marahin saya. Kalau di dekat SD yang sana itu? Ya, anak SD mana jajan koran. Iya juga ya. Gimana?
Kalau kamu buka di pangkalan ojek aja. Bener juga. Ya udah, nanti saya coba. Saya tanya Bang Ojak, Mas Pur, Kang Tisna. Saya pamit dulu ya. Ya. Bang ojek. Rawa bebek berapa? Saya mau beli ketoprak dulu di kaki lima. Oh, kalau gitu pas.
Pas kenapa, Bang? Saya juga mau makan ketoprak. Oh, berarti saya nggak usah bayar dong. Lah kok nggak usah bayar? Kan abang juga mau beli ketoprak, jadi saya sekalian. Ya udah, saya nggak.
Jadi makan ketopraknya. Abang pelit. Yaudah ayo jalan, saya lapar. Ya, yuk. Wih, jengkolnya enak ya. Iya, Mi. Kapan-kapan beli lagi ya, Tupi. Mimi suka. Suka pisan. Bro, ketoprak satu. Siap, Bang Ojak. Eh, Tan. Ini mbaknya juga mau katanya. Oh, iya.
Maunya beli bubur sama cendol aja. Tunggu Bang Ojak. Wih, komik apaan tuh?
Si buta dari gua hantu.
Kagak, gue nemu di pangkalan.
Komik kedemenan gue tuh.
Ntar gue pinjam ya.
Tuh, lo layanin dulu, masih dagang juga.
Iya bang, buruan dong.
Iya, Neng. Sabar ya.
Duduk, Neng.
Pipi ngojek dulu ya, Mi.
Iya, Pi. Mimi juga mau ke warung.
Bapak nggak ke rumah Haji Murad atau rumah Babeh?
Bapak teh ngaso dulu.
Bapak teh nambah dua kali, Tis.
Ini gara-gara ada jengkol.
Ya. Jak.
Makan-makan dulu aja dah. Komiknya gue baca.
Enggak seru.
Santan sama gula merahnya dibanyakin.
Lagi baca komik lo?
Dulu waktu gue masih muda, gue banyak komik kayak gini.
Tapi pada habis dimakan rayap. Buat gua aja ya.
Jangan, Pak Haji, ojak lagi baca.
Ya udah lah, kagak usah.
Buat Pak Haji aja.
Eh, Teh Iyo, habis belanja juga ya?
Iya, Bu. Ibu habis belanja apa?
Ini habis beli susu ibu hamil.
Teh iya, Bu Siti belanja juga.
Iya, Mbak Yanti, saya permisi dulu ya.
Teh Iyo beli apa?
Ini, Pok, habis beli beras sama pasta gigi ini.
Saya kan tahu manfaat pasta gigi ini dari Poyanti.
Kalau pasta gigi ini bikin gigi kuat, putih, dan makin berkilau.
Laki lu jangan dibiasain makan di luar mulu.
Ntar lama lama bisa lupa merasa masakan istri sendiri.
Kan kalau hari biasa Tati sama Ama sibuk bikin kue.
Kan bikin kue juga ada liburnya kayak sekarang.
Beli lagi di warung. Sama aja bohong dong.